Kementerian Kelautan dan Perikanan bekerja sama dengan Badan Pangan Dunia atau FAO yang mengadakan sosialisasi mengenai penggunaan logbook perikanan digital atau yang disebut dengan e-logbook kepada sejumlah nelayan di wilayah Cilacap.
Melalui sentuhan teknologi diharapkan data perikanan yang dikumpulkan ini akan semakin akurat dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Namun jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Sampai jumpa.
Inilah Sangat, nelayan yang sudah melaut sejak tahun 80-an.
Bagi Sangat dan nelayan lainnya, ikan adalah karunia Tuhan yang tidak mungkin habis.
Namun eksploitasi besar-besaran telah membuat Sangat harus berlayar lebih jauh lagi demi mendapat ikan.
Menurut data dari Indian Ocean Tuna Commission, sejak 2010 sampai 2014 terjadi overfishing tuna.
Jika penangkapan tidak dibatasi,
Tuna di Indonesia terancam punah.
Untuk menjaga stok ikan di Indonesia, data perikanan yang akurat menjadi penting.
Sebagai dasar pemberian izin penangkapan ikan.
Maka sejak tahun 2018 Kementerian Kelautan dan Perikanan mengembangkan e-logbook.
Aplikasi logbook perikanan digital berbasis Android.
E-logbook berfungsi untuk mencatat tren tangkapan ikan, lokasi penangkapan, dan alat yang digunakan.
eee.
Di undang-undang diamanatkan untuk menteri membuat RPP, Rencana Pengelolaan Perikanan.
Salah satu bahannya adalah kondisi perikanan itu.
Apakah ikannya makin kecil, apakah jelajahnya makin jauh.
Terus apakah misalnya jaring mesh size-nya makin kecil.
Kalau mesesnya makin kecil berarti nelayan semakin butuh ikan.
Semakin sulit mencari ikan yang besar dengan size besar gitu kan.
Nah, itu yang kami support.
Aplikasi e-logbook adalah aplikasi khusus bagi nelayan.
Setiap kapal bertonase di atas 30 ton wajib mengunduh aplikasi e-logbook.
Setelah diunduh, para pemilik kapal harus melakukan aktivasi di kantor Syah Bandar setempat.
Guna mengisi nama kapal, nakhoda, dan ABK.
Ketika kapal akan berangkat, nakoda harus mengisi koordinat lokasi berangkat.
Kemudian setelah sampai di lokasi penangkapan.
Nakoda kembali diminta mengisi data mengenai alat tangkap yang digunakan.
Setelah selesai, nakoda akan mencatat jenis ikan dan berapa banyak ikan yang ditangkap.
Terakhir ketika sandar, nakoda harus mengisi data pelabuhan sandar.
Dalam prakteknya, implementasi e-logbook tidaklah mudah.
Karena kapasitas mereka berbeda-beda.
Bahkan ada nelayan yang masih buta huruf.
Banyak yang mau tadi. Tinggal nanti nahodanya itu ada yang sekolah.
Ada yang enggak, ada yang bisa main HP, ada yang enggak juga.
Nggak semua nahoda bisa semua.
Jadi sebagian kecil ada yang nggak bisa main HP gitu.
Maka saya usul tadi supaya cari anak-anak yang anak buahnya yang bisa ya gitu.
Katanya nggak apa-apa. Atas nama kan nahoda gitu.
Ada pula nelayan yang berpendapat bahwa penggunaan ponsel justru lebih rawan rusak.
Kalau pakai itu kadang kalau kena air laut tumbok.
Mati HP-nya kan nggak mesti.
Kan ombak, ombak kan airnya ke kapal semua.
Kalau pakai buku kan nggak pakai plastik gitu tulis.
Saat ini sudah 6.000 nelayan yang menggunakan aplikasi e-logbook.
Setiap data yang masuk akan diverifikasi oleh tim KKP.
Untuk kemudian disusun menjadi data stok perikanan nasional.
Danang Wisanggeni, Lastonga Pebro, Cilacap, Jawa Tengah.